Aa mau ke mana?
Tisna marah ya.
Gimana kalau kita mikirnya berdua aja?
Berdua sama yang ngeboncengin kamu.
Sepertinya saya sangat membutuhkan sekali bantuan dari bos.
Bener nggak sih, Bu, ini alamatnya?
Ini tuh SMS-nya, bener kan?
Tanya orang-orang aja deh, Bu.
Mas tinggal sekitar sini ya?
Oh, berarti kenal dong sama orang sekitar sini.
Kenal nggak sama yang namanya Bang Patar?
Katanya Bang Patar itu suka nongkrong di warungnya Pak Mumun.
Ibu ini sebenarnya mau nanya apa?
Saya cuma pengen diantar ke warung Pok Mumun.
Ya udah ya Bu, ikutin saya.
Orang yang mau membeli mobil Siarto itu.
Rencananya mau datang pagi ini.
Dia janji mau ketemu aku di sini.
Ah, kau terus, terus, terus sejak tadi.
Macam tukang parkir saja kau.
Ini warungnya Pok Mumun.
Dan itu Bang Patar.
Ini ongkosnya ya, Mas ya.
Selamat pagi, Bu Dani.
Aku tidak lagi memperpanjang mukadimah lagi.
Sebaiknya kita melihat langsung mobil yang mau ibu beli.
Baiklah, Bang Patar.
Aku pergi dulu.
Nanti balik lagi ku bayar kopi aku.
Kalau kagak balik lagi?
Ku minta kau bersabar.
Bawa mobilnya? Silakan, mobil ini sudah menjadi milik Ibu. Iya. Baiklah kalau begitu kami.
Permisi dulu. Terima kasih. Semoga ibu sama anak ibu selamat sampai tujuan. Terima kasih.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, sayang. Pak Harto, Urusan Pak Harto sama Bu Nani memang sudah selesai. Ya. Betul.
Tapi urusan Pak Harto sama aku belum selesai. Tenang, kita bicarakan di rumah. Di sini banyak.
Orang. Ah, paten kali hal itu. Alamak. Bang, kemarin pagi abang bilang Bang Edi mau datang tadi malam.
Sampai pagi ini belum datang juga. Ya mungkin pulang kerjanya sampai malam kali, jadi nggak sempet kemari.
Kalau nggak enak, kasih kecap, tambahin mecin, makannya pakai nasi.
Kamu berdua sama yang ngobrol sama kamu. Ah, pasti Aa Tisna cemburu.
Dia tuh cuma teman kerja aja kok.
Saya nggak percaya kalau swearnya cuma dua jari.
Tiga jari atuh.
Nanti sore jangan lupa jemput Rika di toko ya, A.
Dadah, Neng Rika.
Sembilan ya.
Eh, ada Bang Ojak.
Ada apa ya, Bang?
Pak, mobil udah laku ya?
Udah, berkat bantuan Bang Patar.
Iya, dia yang dapatkan pembelinya.
Dia dong yang ganti nomor telepon saya di kertas ini.
Waduh, kalau itu saya nggak tahu. Maaf, saya lagi banyak pekerjaan.
Kau pagi-pagi sudah teriak-teriak.
Kau? Kopi, kopi. Ah, Bang Patar. Bang Patar ngembat rezeki saya. Nak, siapa yang ngembat rezeki kau?
Eh, Ja, apa kau tak pernah mendengar, Ja? Kalau rezeki itu tak pernah itu tertukar. Tapi kenapa
Nomor telepon saya diganti sama nomor telepon Bang Patar? Masalah itu, kalau masalah itu aku minta.
Maaf lah. Tapi Ja, kau nggak usah lagi khawatir. Untuk itu aku sudah siapkan buat kau ini.
Ini jatah untuk kau, 500.000. Ambillah.
Tak mau kau? Ya sudah.
Juga dia. Ah, bela agak kau.
Tak mau sama uang. Buat bayar utang, Bang.
Nah, ini dia Bang, Jalan Rawa Bebek 9. Tunggu ya Pak, saya tidak lama.